Tahun ini Palang Merah Indonesia merayakan peringatannya dengan tema Solidaritas untuk Kemanusiaan.
Namun adanya pandemi COVID-19 membuat PMI kesulitan untuk bekerja ya.
Mengingat donor darah ini biasanya dilakukan dengan mengumpulkan banyak orang.
Bagaimana kemudian PMI mengatasi ketersediaan stok darah di tengah pandemi yang kian menipis?
Bergabung bersama kami ada Linda Lukita Waseso, Kabid Unit Donor Daerah, Pengurus Pusat Palang Merah Indonesia.
Bu Linda, selamat malam.
Bu Linda, kami ingin mengonfirmasi terlebih dahulu.
Stok darah PMI dibandingkan dengan kebutuhan darah di tengah pandemi saat ini.
Presentasinya seperti apa, Bu?
Ya, seperti kita ketahui bersama, sejak pandemi kita sangat menurun.
Oke, idealnya Bu dari biasanya sebelum pandemi.
Indonesia harusnya memiliki berapa kantong darah?
Di setiap wilayah?
Jadi harusnya 5 juta kantong.
Sisanya itu ada unit transfusi darah rumah sakit.
Oke, nah sekarang dengan persentase stok yang kian menipis.
Bagaimana kemudian PMI bisa mengatasi hal tersebut?
Apakah proses donor dana ini dilakukan juga dengan jemput bola atau seperti apa, Bu Linda?
Ya, betul sekali.
Jadi kita menjemput bola yang biasanya komunitas itu mengadakan donor darah secara rutin.
Sekarang kita yang mendatangi komunitas-komunitas itu.
Kemudian datang ke RT RW untuk bisa.
mendonorkan darah.
Karena apa? Darah itu tidak ada pabriknya.
Jadi yang ada hanya di dalam tubuh kita.
Tadi sudah disampaikan bahwa donor darah di pandemi ini.
Dan mereka yang takut donor itu sebenarnya tidak usah takut.
Karena dari kami sudah ada protokol kesehatan.
Banyak ketakutan dari masyarakat yang.
Takut begitu jika bergabung atau berkumpul dengan orang orang yang ikut mendonorkan darah di tempat tersebut.
Bagaimana kemudian teman teman dari Palang Merah Indonesia di tiap daerah bisa menekankan kalau.
Bisa mensosialisasikan kalau aman loh ternyata donor darah di kantor kami?
Jadi kami melakukan tadi sudah disampaikan bahwa ada protokol kesehatan baik bagi pendonor.
Tempat donor maupun petugas donor.
Contohnya kita menggunakan masker seperti ini.
Dan kemudian kita menggunakannya maskernya adalah masker tiga lapis.
Sehingga tidak menularkan antara yang mendonor maupun petugas kami.
Kemudian tadi sudah seperti biasa temperatur diperiksa, cuci tangan itu khusus pendonor.
kemudian kalau untuk petugas kami
kemudian kalau untuk petugas kami
Petugasnya sendiri menggunakan alat pelindung diri yang pastinya seperti biasa.
Yang awalnya sih kami tidak menggunakan face shield, sekarang kami menggunakan face shield.
Kemudian masker yang standar yang sekarang ini.
Kemudian jaga jarak tetap seperti itu.
Jadi memang ada protokol-protokol kesehatan yang awalnya tidak ada.
Yang sekarang ini pandemi sesuai dengan anjuran dari Kementerian Kesehatan.
Kami menjalankan sesuai dengan protokol tersebut.
Jadi kami menghimbau bagi
Para pendonor maupun yang reguler.
Ataupun yang baru akan berdonor.
Silakan datang atau kami dipanggil untuk komunitas-komunitas yang mau mendonorkan darahnya.
Bu Linda, tapi kalau kita lihat di kota-kota besar, khususnya di Jakarta mungkin.
Orang tanpa gejala memiliki COVID-19 ini cukup banyak angkanya, Bu.
Kemudian bagaimana PMI bisa memastikan bahwa orang ini bisa ikut mendonorkan darah?
Baik, jadi seperti yang kita ketahui.
WHO menyebutkan bahwa penularan COVID-19 ini tidak melalui darah.
Jadi hanya melalui menghisap ke paru-paru seperti itu.
Jadi kalau di dalam darah tidak ada.
Jadi ada macam-macam sih ya, tergantung penyelenggaranya.
Ada yang khawatir penyelenggaranya itu melakukan rapid test, ya silakan saja.
Atau sesudah donor mereka minta rapid, silahkan.
Jadi itu tergantung penyelenggara pendonor melakukan donornya tersebut.
Kalau dari kami, kami menegaskan bahwa penularan melalui darah.
Sampai saat ini belum ada penelitiannya dan sampai saat ini belum ada penularan melalui darah COVID-19 itu.
Bu Linda, kalau penyintas COVID-19 apakah bisa juga ikut mendonorkan darahnya?
Atau memang hanya dikhususkan untuk donor plasma darah?
Ya, kalau donor penyintas ini berbeda seperti dengan donor reguler.
Kalau donor penyintas, yang namanya penyintas berarti dia sembuh dari sakit COVID-19.
Dan ini hanya diambil plasmanya, diberikan kepada pasien yang menderita COVID khusus.
Beda dengan yang reguler.
Kalau yang reguler yang memang membutuhkan darah.
Tapi kalau yang penyintas itu atau plasma konvalesen biasanya kita sebut.
Itu hanya diberikan bagi penderita COVID.
Jadi dipisahkan begitu ya Bu, tergantung kriteria darahnya tersebut untuk reguler ataupun pasien COVID-19.
Oh iya, pasti, pastinya.
Jadi kalau itu ada tempat khusus, itu kita mengambilnya secara namanya plasma aferesis.
Itu kebetulan kami adalah.
Rekrutmen donornya, kemudian pengolahannya itu datangnya dari kami, Palang Merah Indonesia.
Kemudian kami memberikan kepada rumah sakit yang membutuhkan.
Dan ini kami bersama dengan Litbangkes Kementerian Kesehatan.
Mengadakan uji klinis tentang terapi plasma konvalesen.
Oke, Bu Linda, ini kan judulnya donor darah ternyata bisa menyelamatkan nyawa di tengah wabah.
Nah, kalau kita melihat prosesnya sebetulnya seperti apa sih Bu Linda?
Proses ketika memulai donor darah sampai akhirnya benar-benar bisa menyelamatkan nyawa.
Tadi satu orang mendonorkan bisa menyelamatkan tiga nyawa, Bu.
Ya, betul sekali. Di tengah pandemi ini kami sangat kekurangan.
Jadi kami menghimbau kembali untuk mendonor secara reguler.
Jadi setelah kita melakukan proses pengambilan donor, mungkin kalau pendonor itu ada sampai 5 sampai 10 menit.
Diambil kurang lebih tergantung berat badannya bisa 300 mili, bisa sampai 400.
Nah, itu diproses. Di prosesnya itu diperiksa penyakitnya ada 4 penyakit, yaitu hepatitis B, hepatitis C, sifilis, dan HIV/AIDS.
Nah, kami men-screening ya, tidak mendiagnosa, tapi men-screening empat penyakit itu bebas dari.
Kebetulan kami ini unit transfusi darah ini menggunakan nucleic acid test.
Jadi yang window periodnya lebih pendek untuk mengetahui virus tersebut.
Kemudian diproses itu bisa menjadi tiga komponen.
Tiga komponen ini dibutuhkan mungkin oleh tiga orang.
Misalnya dia hanya memerlukan whole blood itu sel darah merahnya saja.
Kemudian kita bisa komponen trombosit, kemudian atau dia hanya memerlukan FFP.
Jadi bisa tiga.
Tiga itu bisa kita berikan.
Sesuai dengan permintaan dokter yang merawat pasien tersebut.
Ada beberapa komponen.
Nah, komponen inilah yang disebut bisa menolong tiga nyawa, 2 sampai 3 orang.
Walaupun kita tahu sekarang kita sedang berperang dengan COVID-19.
Nyatanya kita tidak bisa menampikkan begitu.
Ada banyak orang-orang yang memiliki penyakit lain yang juga harus diselamatkan.
Dengan cara memberikan transfusi darah kepada mereka ya Bu.
Donor darah ini, melakukan donor darah ini banyak sekali.
Jadi tetap aman untuk melakukan donor darah sambil menyelamatkan nyawa di tengah wabah.
Ibu Linda, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sama-sama Mbak Puspa, terima kasih. Salam kemanusiaan.